Menteri Pemuda dan Olahraga Imam Nahrawi membantah tuduhan telah menerima uang suap 1,5 miliar rupiah.
Terkait kasus korupsi dana hibah Komite Olahraga Nasional Indonesia atau KONI tahun 2018.
Tuduhan terhadap Menpora muncul ketika persidangan lanjutan di Pengadilan Tindak Pidana Korupsi Jakarta pada 21 Maret.
Dengan terdakwa Sekretaris Jenderal KONI Ending Fuad Hamidi.
Awal nama Menpora terseret ketika jaksa menanyakan keterangan BAP salah satu saksi.
Yakni Sekretaris Bidang Perencanaan dan Anggaran KONI, Suradi.
Jaksa KPK menunjukkan daftar inisial penerima dan uang yang ditujukan Sekjen KONI kepada para penerima tersebut.
Suradi pun mengakui bahwa inisial M yang ada dalam daftar adalah Menpora.
Sementara Imam meyakinkan dirinya tak terlibat dari keterlibatan skandal korupsi itu.
Dan siap jika harus diperiksa lebih lanjut oleh KPK.
Saya menghargai proses hukum dan kita akan melihat nanti antara fakta dan opini yang dibangun.
Tentu saya juga tidak tahu siapa yang membuat inisial-inisial itu, termasuk siapa yang menafsirkan inisial itu.
Dan saya pastikan saya tidak terlibat dan saya tidak tahu menahu dan saya akan mengikuti nanti proses hukum yang ada.